Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dan penanganan kasus COVID-19 yang terus bertambah, sudah bergabung koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat sore Arman, bagaimana proses tracing dan testing bagi warga lain yang kemungkinan kontak erat dengan klaster Cipayung di sana, Arman?
Ya, Rifana, saat ini di Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, masih bersama pengurus ataupun juga pemerintah Kelurahan RT 3 RW 3.
Saat ini saya berada di salah satu titik di mana cukup banyak begitu warga yang terpapar atau terkonfirmasi COVID-19.
Setelah beberapa waktu yang lalu pemerintah kelurahan memberlakukan pemeriksaan atau kontak 3T.
Seperti itu dari sekitar 691 orang atau hampir 700 orang, Rifana, ada 104 yang terkonfirmasi COVID-19.
Kemudian 67 di antaranya sudah dibawa ke Wisma Atlet untuk dirawat lebih lanjut.
Kemudian juga 20 orang lainnya juga dibawa ke rumah sakit rujukan.
Kemudian juga ada.
11 orang di antaranya adalah anak-anak di bawah usia 10 tahun.
Kemudian sisanya yang mungkin bergejala ringan atau tanpa gejala itu menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Dan sejak tadi saya pantau memang beberapa gang kecil, gang sempit itu telah ditutup atau dikatakan menjalani mini lockdown oleh pemerintah RT, RW dan juga kelurahan.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut seperti apakah perkembangan proses 3T ataupun juga pemeriksaan tes COVID-19 kepada warga yang ada di sini.
Saya sudah berada bersama Wakapolres Jakarta.
Jakarta Timur, Bapak Ahmad Fanani Eko Prasetyo.
Pak Fanani, ini kan juga pemerintah setempat, aparat TNI Polri sudah berusaha sedemikian rupa, Pak.
Untuk mengatasi ataupun juga menanggulangi warga yang cukup banyak, Pak, jumlahnya.
Ya, tadi sudah ngobrol bersama Pak RW, Pak Lurah juga, ini merupakan peristiwa yang cukup besar, Pak.
Apa yang akan dilakukan selanjutnya, Pak, supaya tidak terjadi potensi penyebaran lebih banyak begitu, Pak?
Baik, terima kasih.
Kami dari aparat tiga pilar, TNI, Polri, dan pemerintah daerah.
Dalam hal ini telah melakukan micro lockdown di wilayah RT 03.
Kami berharap jangan sampai ada penyebaran COVID-19 kepada masyarakat di luar RT 03.
Kami bersama tiga pilar sudah melaksanakan penyemprotan disinfektan.
Kita juga melakukan swab antigen.
Jadi yang bersentuhan langsung.
Dan alhamdulillah tidak ditemukan warga masyarakat yang kontak erat itu positif atau reaktif.
Kita juga mendirikan dapur lapangan untuk memenuhi kebutuhan masyarakat yang kita lakukan micro lockdown.
Kita bisa melihat dari belakang.
Ini kita bangun ya, dapur lapangan dari Brimob.
Supaya masyarakat itu tidak galau atau masyarakat itu tidak kepikiran.
Jadi kita langsung menyiapkan dapur lapangan.
Nanti dibantu oleh PKK.
Dibantu oleh masyarakat sekitar Dasawisma.
Mereka memasak dan akan kita bagikan kepada masyarakat yang kita micro lockdown tersebut.
Pak Wakapolres, tadi saya sudah ngobrol bersama Pak RW.
Katanya aparat Polri TNI juga berusaha mendekati warga secara persuasif supaya mau mengikuti tes COVID-19.
Pak, bagaimana sejauh ini upaya pendekatan tersebut?
Baik, terima kasih.
Jadi kita dari aparat TNI dan Polri dan pemerintah daerah.
Door to door untuk melakukan swab antigen.
Apabila anggota masyarakat ini tidak mau, kita paksa.
Jangan sampai yang bersangkutan tidak mau, ternyata mereka reaktif.
Sehingga kita mempunyai inisiatif, kita melakukan door to door dan memaksakan anggota masyarakat yang tidak mau.
Nah Pak, ke depannya ini dapur umum untuk logistik warga.
Kira-kira sampai kapan, Pak?
Apakah sampai memang kasus di sini zero, nol, atau sampai kapan?
Jadi dapur lapangan ini kita siapkan sampai masyarakat sini zero tanpa ada COVID-19.
Apa saja Pak bantuan yang disiapkan untuk logistik?
Logistik kita menyiapkan beras, telur, Indomie, dan kebutuhan yang lain-lain.
Buah-buahan, dan obat-obatan yang herbal.
Saya boleh sebentar Rifana kepada Pak Lurah di sini, ya Pak Nasir Sugiar.
Pak Nasir, gimana Pak upaya pemerintah kelurahan Pak sejauh ini untuk upaya
3T begitu, Pak? Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih dengan Pak Kapolda Metro Jaya, jajaran Polres Jakarta Timur, ya Kapolsek, ya dari Dandim, Koramil, semua jajaran TNI Polri.
Juga kesehatan di wilayah Kecamatan Cipayung, rekan-rekan semua tokoh masyarakat luar biasa.
Kita partisipasi cukup tinggi setelah kita melakukan swab.
Orang kita dinyatakan positif.
Jadi seluruh jalan yang menuju akses masuk di pemukiman, terutama mereka yang isolasi mandiri.
Dengan kata kita jaga ketat bersama dengan rekan-rekan TNI Polri juga FKDM.
Kita pengen ngobrol lebih banyak lagi, tapi durasi sangat membatasi kita.
Bapak-bapak, ibu-ibu, yang pasti upaya daripada pemerintah kelurahan, kemudian juga TNI Polri sudah cukup maksimal yang kami pantau sejauh ini.
Karena tadi juga Kapolres Jakarta Timur sudah menegaskan kepada awak media bahwa sejauh ini di Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Rifana, ditemukan klaster halal bihalal.
Sekali lagi bukan klaster mudik ya, tapi ini merupakan klaster halal bihalal dari satu keluarga yang melakukan silaturahmi Lebaran H+1 pada saat Idul Fitri kemarin.
Jadi memang sudah ditegaskan saat ini upaya sudah dilakukan untuk isolasi mandiri dan juga sebagian dibawa ke Rumah Sakit Wisma Atlet dan juga rumah sakit rujukan lainnya untuk mengikuti perawatan lebih lanjut.
Ya, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Arman Helmi atas laporan komprehensif Anda. Selamat bertugas kembali.